Kenaikan sasaran tersebut dapat dicapai jika perwakilan perdagangan Indonesia, khususnya di negara pasar non-tradisional, bekerja ekstra untuk mempromosikan produk-produk Indonesia.
Selain menetapkan angka pertumbuhan ekspor 2024, Kementerian Perdagangan juga menargetkan surplus neraca perdagangan hingga 47,1 miliar dolar Amerika pada 2024.
Target dapat dicapai dengan optimalisasi pasar ekspor di Tiongkok dan India, serta memperluas ekspor di negara pasar non-tradisional.
Maret lalu, Menteri Perdagangan memotivasi para perwakilan perdagangan dalam rapat kerja di Lampung.
Khususnya yang bertugas di pasar non-tradisional seperti di Afrika, Timur Tengah, dan Asia Selatan.
Di ketiga kawasan tersebut, pangsa ekspor Indonesia masih relatif kecil.
Tolong ITPC itu betul-betul jadi jangan apa namanya seperti birokrat biasa. ITPC itu kan marketing Indonesia.
Bagian pemasaran produk-produk kita kan. Jadi bukan pegawai biasa.
Ekonom senior Indef Derajat Wibowo mengatakan untuk mendorong nilai ekspor sebaiknya Indonesia tidak hanya berfokus pada pasar tradisional seperti Amerika Serikat.
Jepang, dan Tiongkok.
Pasar-pasar yang non tradisional seperti pasar Middle East, ya, kemudian juga pasar di Asia Selatan, itu hambatan perdagangannya tidak banyak.
Mereka lebih banyak melakukan hambatan perdagangan melalui tarif.
Nah, ini kita mau tidak mau memang harus negosiasi dan reciprocity dengan mereka.
Masalah tarif yang tinggi ini serta biaya pengiriman dibenarkan oleh
Tarif bea masuk beberapa produk Indonesia diharapkan bisa turun jika ada perjanjian perdagangan antara kedua negara.
Dan Afrika Selatan merupakan salah satu negara BRICS, anggota BRICS, itu memiliki potensi yang sangat baik untuk daya beli mereka.
Namun sampai saat ini rezim tarifnya masih sangat tinggi karena kita belum punya perjanjian dengan Afrika Selatan.

Meski tarif tinggi, perwakilan perdagangan di Johannesburg ini optimis.
Asalkan tidak banyak gejolak politik dan ekonomi di Afrika Selatan.